Persiapan menyambut kedatangan Raja Arab Saudi Salman bin Abdul Aziz ke Indonesia terus dilakukan.
Di mana puluhan pasukan TNI Polri menggelar latihan gladi sambut tamu kerajaan di halaman Istana Bogor, Jawa Barat.
Selain pasukan kuda, petugas juga menyiapkan pasukan tombak serta meriam sambut.
Puluhan pasukan TNI Polri Sabtu siang menggelar latihan gladi sambut di halaman Taman Istana Kepresidenan Kota Bogor, Jawa Barat.
Pasukan penyambut di ring 1 ini disiagakan dua kelompok, yakni pasukan berkuda dan pasukan tombak.
Diiringi lagu kenegaraan, rencananya mereka akan mengawal rombongan Raja Arab Saudi saat masuk ke dalam gerbang hingga masuk selasar Istana Bogor.
Selain dua pasukan ini, prajurit tersebut juga menyiagakan 6 unit meriam di halaman kantor Bakorwil yang menghadap sayap kanan gedung istana.
Mereka melakukan uji coba dentuman meriam hampa.
Rencananya meriam kaliber 5 buatan Yugoslavia ini akan menembakkan sebanyak 21.
Satu kali dentuman hampa saat rombongan Raja Arab melintas pada hari Rabu nanti.
Penembakan kehormatan di mana berfungsi sebagai dalam arti kata tamu negara yang datang kunjungan kerja ke Indonesia itu kita mengadakan namanya bakor, penembakan kehormatan.
Di mana kita menggunakan meriam dengan kaliber 75 mm buatan Yugoslavia.
Kemudian di saat ini kita akan melaksanakan gladi.
Gladi di mana itu menggunakan 2 butir peluru munisi.
Gladi penyambutan tamu negara ini digelar serentak di wilayah ibu kota dan kota Bogor.
Dijadwalkan rombongan Raja Salman akan dijamu di Istana Bogor oleh Presiden Jokowi usai mendarat di Bandara Halim Perdana Kusuma hari Rabu nanti.
Rencananya ribuan warga Kota Hujan juga akan dilibatkan menyambut tamu kehormatan negara tersebut.
Nantinya warga akan berdiri membentang di bahu kanan kiri jalan sepanjang jalur Tugu Kujang hingga depan Istana Bogor.